Harus kita lakukan? Aku ingin semedi sebentar, Anggini. Tolong jaga aku. Baik, Guru. Aku ingin mengatur hawa murniku, Anggini. Iya, Guru. Permisi, Guru. Minggir kalian. Aduh. Punten, Raden. Kalau Raden ingin mencelakai Raden Kian.
Santang mah tuh kami juga ingin ngehalangin atuh, Raden. Kalian.

Cepat serap saripati kehidupannya. Ampun Kisanak. Ampun. Ampun. Ampun. Ampun. Ampun Kisanak. Ampun. Ampun. Ampun Kisanak. Kanuragan.
Kanku mulai kembali dan aku bisa menggerakkan hawa murniku.
Terima kasih, Nyai.
Aku sudah membantumu untuk mengembalikan kanuragan yang kamu miliki.
Sekarang, buktikanlah janjimu.
Lepaskan aku dari mantra Kalacakra itu.
Tenang saja, Nyai.
Aku akan membukakan mantra itu.
Sesuai dengan janjiku.
jangan lupa like share dan subscribe
Nyai, kamu sudah terlepas dari mantra ini.
Dan kamu sudah kembali menjadi manusia yang sempurna.
Akhirnya, setelah 17 tahun hidup sebagai manusia setengah siluman.
Aku kembali menjadi manusia yang sempurna.
Dendam akan terbalaskan.
Akhirnya mereka aku temukan juga.
Apa itu teh?
Sekarang saatnya untuk aku menghabisimu.
tidak bisa ya
Eta, itu siapa?
Biasana mah nu ngagetkeun kieu mah jurig meureun.
Kenapa kamu ada di sini?
Rai, ada apa ini, Rai?
Aku sengaja mencari.
Urusan kita waktu itu belum selesai.
Kali ini aku akan mengalahkanmu.
Bila perlu, sampai kau mati.
Rai, tolong jangan diperpanjang, Rai.
Baiklah, aku mengaku kalah.
Tidak akan terima.
Kenapa tiba-tiba Kanuragan Rai?
Meningkat sangat pesat.
Kenapa kau hanya menghindar?
Apa kau pikir aku tidak sanggup melawan?
Tidak ada gunanya kita bertengkar.

Kita ini bersaudara, Rai.
Jika kau tidak mau melawanku.
Jangan salahkan aku.
Bahkan sampai kau mati.
aku inginkan melahirkan rozmohmu
Aku
Aku
Guru.
drama di dalam
Aku akan menang.
Tolong jagain Raden.
Guru, guru tidak apa-apa.
Dadaku sesak sekali Anggini.
Memang jurus Brajamusti tidak bisa diremehkan.
Jurus apa, Guru?
Kalau begitu kita harus bagaimana, Guru?
Apa yang harus kita lakukan?
Aku ingin semedi sebentar, Anggini.
Aku ingin mengatur hawa murniku, Anggi.
Aduh, punten, Raden.
Kalau Raden ingin mencelakai Raden Kian Santang matu.
Kami juga ingin ngehalangin atuh, Raden.
Kalian cari mati.